Ra tôi.
Hei, jambret tuh.
Ini buat bayar penerjemah surat Fatin.
Berarti harus tabung dulu.
Ini buat makan.
Eh, jangan asal main pukul dong, eh.
Kami sudah menghubungi papa kamu.
Papa kamu bilang, kamu tetap harus ditahan.
Sampai papa kamu pulang dari Singapura.
Dia hanya bilang kalau kamu lebih baik ditahan.
Daripada dilepas, nanti balapan liar lagi.
Allahu Akbar, Allahu.
Akbar. Allahu Akbar.
Setiap dengar azan teh, hati saya selalu gelisah.
Hati saya tuh pengen pisan ke masjid.
Tapi kenapa kaki saya ini berat banget buat melangkah?
apa apa ya pak
Ada apa itu teh, Pak?
Itu mas tukang gorengan mau sholat ke masjid.
Tiba-tiba dia jatuh. Kayaknya sih meninggal.
Tapi benar-benar bagus ya Kang Asep meninggalnya.
Dia meninggal dalam keadaan mau sholat.
Bener-bener husnul khotimah.
Daripada ntar malaikat datang kita belum sholat.
Kamu ganti pakaian yang bersih.
Dan dengarkan kajian dari Ustadz Jainal. Babe, Apoy bakal jadi santri yang soleh.
Makfirah dari Allah.
Kita pisah di jalan, Pak Ustadz.
Apa yang nggak tahu ke mana mereka pergi.
Nanti kita berdoa minta kepada Allah.
Semoga dibukakan pintu hatinya.
Untuk mereka datang lagi kembali bersama kamu.
Sekalian antum pada wudhu sebentar lagi.
Sholat asar berjamaah.
Allah tidak akan menerima.
Sholat di antara kamu.
Sampai dia berwudu.
Itu adalah hadis riwayat.
Lega rasanya kalau
Habis sholat. Tapi.
Saya mau ke mana sekarang ya?
Ngapain bingung?
Mendingan saya ngamen lagi aja.
Gak ada maling.
Yang nggak tahu.
Kalau perbuatan nyolong itu dosa.
Mereka itu pasti tahu.
Gue tuh sebenarnya.
Terpaksa jadi maling.
Karena gue tuh gak punya duit.
Buat ngasih makan orang tua gue.
Belum lama ini gue tuh di PHK.
Gue udah ngelamar kerja ke sana kemari.
Tapi tetap nggak keterima.
Keluar dari sini hidup lu terjamin.
Keluar dari sini bingung.
Mau kerja apa?
Mau nafkahin keluarga gue pakai apa?
Hidup lu tuh enak.
Makanya jangan lu sia-siain.
Nih gue kasih tahu ya.
Jangan lu pikir hidup gua tuh enak.
Minta duit berapa aja.
Pasti gue dikasih.
Nggak duit lah.
Bukan duit lah.
Kita juga butuh kasih sayang.
Perhatian orang tua.
Bukan cuma duit.
Buat pasangan hidup lu.
Yang bisa membahagiakan lu.
Gua tuh udah punya cewek, ya.
Cuman dia ninggalin gua ke Belanda.
Lu bikin gue makin galau aja.
Pakai galau-galau segala.
Orang seumuran lo tuh gak pantas galau-galauan.
Kalau emang lu udah nggak demen.
Nama kehidupan lu.
Lo mau gak tukeran kehidupan lo sama gue?
Eh, tukeran.
Ogah gua.
Terus ditangkap polisi lagi.
Berarti lu masih demen sama hidup lu.
Hidup lu lebih enak dibanding gua.
Harusnya gue lebih bersyukur.
Nabi Muhammad SAW bersabda bahwa Al-Quran itu bisa menjadi hujah.
Yang membelamu, tapi sebaliknya juga bisa menjadi hujah yang membantahmu. Karena itu, tujuannya.
Al-Quran diturunkan untuk dibaca dan ditadaburi maknanya, untuk diimani segala beritanya, dan
Diamalkan segala hukumnya dan direalisasikan dengan menjalankan perintahnya dan menjauhi.
Larangannya. Nah, faidah yang kita ambil dari hadis ini, bahwa Al-Quran sebagai syafaat bagi
Orang-orang yang rajin membacanya dan beramal dengannya. Karena ilmu mengharuskan adanya amal.
Kalau tidak, ilmu tersebut makanya akan menjadi hujah yang membantahnya pada hari kiamat.
April sudah bisa membaca Quran? Pas SD sih bisa.
Kita bisa memulainya lagi dari sekarang. Sekarang? Ya, sekarang.
Sekarang kita simak ayatnya. Fatin boleh dibacakan? Al-Baqarah 178. Oh, jamret, oi. Oh, jamret, oi. Jamret, oi.
22.000. Jamret, oi. Oi, jamret.
Ini buat bayar penerjemah surat Fatin. Berarti harus tabung dulu.
Ini buat makan.
Tasnya ini. Apa ini? Jangan asal main pukul dong, eh.
Saya bukan jambret, Pak.
Pak, jangan main borgol aja dong, Pak.
Salah saya apa, Pak?
Sudah, sudah. Kalian jangan main pukul saja. Ya.
Kalau kalian tetap main pukul, kalian juga akan kami bawa.
Korban masih di halte, Pak.
Dia jatuh dari motor pas copet.
Sekarang bawa dulu ke rumah sakit.
Oke? Pak, saya bukan jambret, Pak.
Kalau kamu mau lakuin pembelaan,
Nanti saja di kantor polisi.
udah bawa aja pak
Udah bawa aja, Pak. Jalan.
Sumpah, Pak, saya bukan jambret, Pak.
Ini masalah paham atuh, Pak.
Swear, Pak, saya bukan jambret.
Si bapak mah.
Masukin sini sih, Pak?
Pak, masa saya masuk sini sih, Pak?
Pak, saya bukan jambret.
Kenapa lu bisa di mari?
Banyak warga, saya dikira jamret.
Bukan saya yang jambret.
Gara-gara ada jambret.
Nabrak saya, tasnya jatuh di depan saya.
Saya disangka jambret.
Akhirnya gebukin sama warga.
Aduh, saya mah jambret juga enggak.
Nasib lu sial mulu sih.
Terus kamu kenapa bisa di sini?
Ya lo tau lah, biasa.
Balapan liar. Tangkep dah gua.